Pameran otomotif outdoor terbesar Asia Tenggara kembali digelar di Jakarta.
Tumplek Blek 2016 menjadi tempat seru bagi pencinta otomotif.
Untuk menyaksikan beragam atraksi sembari berburu beragam jenis barang.
Plaza Timur dan Parkir Timur Senayan Gelora Bung Karno, Jakarta mendadak ramai.
Sejak dibuka secara resmi, para pecinta otomotif tumpah ruah memadati kawasan pameran otomotif.
Yang bertajuk Otobursa Tumplek Blek 2000.
Meski sudah 17 kali menggelar event yang sama.
Penyelenggara menyatakan pengunjung akan mendapatkan pengalaman yang berbeda di tiga zona yang tersedia.
Punya signature program kita yaitu Gajah Monster Show.
Di mana atraksi gilas mobil.
Kemudian juga untuk Indonesia International Stunt Day juga merupakan kegiatan yang ditunggu-tunggu oleh para pengunjung.
Sehingga harapannya untuk tahun ini kita menargetkan 79.500 pengunjung.
Sebanyak 482 lapak berpartisipasi dalam acara ini.
Mulai dari lapak aksesoris mobil dan sepeda motor, kendaraan antik, sampai jual beli mobil bekas.
Ke seluruh lapak tersebut memberikan pilihan lebih banyak bagi pengunjung yang datang.
Otomotif banget ya, dan dulunya sih emang laki-laki banget.
Tapi kalau sekarang ngelihat ada banyak banget yang kayak bisa di explore juga.
Kalau cewek-cewek pengen lihat mobil-mobil, ada banyak juga yang udah banyak perkembangan sih kalau saya lihat.
Saya baru.
Pertama kali kebetulan diajakin temen, jadi nggak ada ekspektasi apa-apa sih, cuma ternyata keren juga.
Serangkaian program undian dengan penawaran hadiah menarik.
Juga semakin menarik bagi penggemar otomotif untuk menghabiskan libur akhir pekan.